Perkembangan baru dari kasus korupsi PT Timah, Jaksa Agung Sanitiar Burhanuddin.
Saudara atau ST Burhanuddin menyebut ada kerugian negara sangat besar dalam dugaan korupsi Tata Niaga Timah.
Yakni sebesar 300 triliun rupiah. Jumlah ini naik dari taksiran sebelumnya sebesar 271 triliun rupiah.
Penghitungan tambahan kerugian negara dilakukan oleh Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan BPKP.
Dari tahun 2015 hingga 2022. Munculnya kerugian negara karena mahalnya sewa smelter yang dilakukan PT Timah.
Dan pembayaran PT Timah terhadap hasil tambang timah ilegal.
Jaksa Agung menyebut kasus korupsi Timah sudah masuk pemberkasan dan dalam seminggu ke depan.
Telah memasuki tahap akhir pemberkasan dan diharapkan dalam seminggu ke depan.
Saya mengharapkan dalam seminggu ke depan sudah dilimpahkan ke pengadilan.